Direktur Utama BPJS Kesehatan Fahmi Idris menegaskan penghapusan 8 penyakit dari daftar tanggungan BPJS tidak benar.
Penyakit itu masih ditanggung oleh BPJS.
Penyakit jenis katastropik tersebut yakni jantung, kanker, gagal ginjal, stroke, talasemia, sirosis hati, leukemia, dan hemofilia.
Beredarnya informasi ini bermula saat BPJS Kesehatan mencari jalan untuk mengatasi defisit keuangan.
Salah satu opsi adalah melibatkan peserta BPJS mendanai biaya perawatan atau cost sharing untuk penyakit yang membutuhkan perawatan medis lama dan berbiaya tinggi.
Namun Fahmi menyatakan sejauh ini tidak ada sistem cost sharing tersebut.
Ya. Kemarin kan kalau nggak salah ada rencana yang di rapat Komisi 9 itu wacana. Enggak. Mungkin.
Mungkin dianggap wacana, tapi kami tidak pernah menyatakan bahwa 8 penyakit itu tidak ditanggung.
Walaupun sifatnya cost sharing, Pak?
Ya, tetap ditanggung sampai sekarang, tidak ada keputusan apa pun tentang itu.